Ada apa sih? Ya Allah, ibu ini mau melahirkan. Iya. Aduh, Mas, daripada banyak nanya, mending bantuin saya cari.
Ini mobil, cepetan. Pakai mobil saya aja. Ayo, ayo bantu. Ayo, ayo bantu. Ayo, ayo, ayo. Ya udah, cepetan ya. Ayo, Bu. Ayo. Ayo. Yani. Aku baru dapat mobilnya. Maaf, Bapak ini suaminya? Iya, Mbak. Yaudah, bawa, bawa, jalan, bawa, bawa.
Mungkin dia sibuk menghadiri pengajian.
Maaf Bu, saya asistennya Ustadz Farhan mau menyampaikan amanat kepada Ibu. Oh.
Farhannya di mana? Ustadz Farhannya sedang mengadakan pengajian, Bu.
Sebentar, Bu, ini amanat dari beliau. Ini kunci rumah beliau untuk Ibu.
Oh. Ya. Ya, terima kasih ya. Ya, Bu. Oh iya, Bu, saya nggak bisa lama-lama karena ditunggu beliau di sana.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Akhirnya saya bisa lagi balik ke rumah ini.
Apa Mas Farhan tahu siapa pelakunya?
Saya terlambat untuk mengetahuinya.
Karena ibu tidak pernah mau menceritakannya kepada saya.
Mas Farhan, lalu apa yang terjadi setelah itu?
Sejak kepulangan ibu.
Ibu nggak ngabarin kalau ibu pulang hari ini.
Ibu sudah masakin sop ayam kesukaan kamu.
Kamu belum makan.
Selama ibu di lapas.
Ibu selalu nonton kamu ceramah di TV.
Karena kamu bisa membagikan ilmu.
Aku mau istirahat ya, Bu.
Ibu nggak tahu kalau kamu itu sudah seharian di pengajian jadi capek.
Saking ibu seneng bisa ketemu sama kamu lagi.
Ibu punya rencana.
Ibu mau buka warung di rumah ini.
Ya, warung kecil-kecilan aja.
Supaya ibu punya kegiatan.
Kamu gak keberatan kan?
Ibu tuh nyusahin banget ya, Bu.
Aku itu lagi nabung.
Buat bangun pesantren aku. Aku nggak mungkin.
Mungkin kasih modal.
Buat ibu. Apa ibu?
Mau ngurus.
Alhamdulillah.
Iya, terserah ibu aja.
Kamu nggak makan dulu?
Ibunya jangan dikerubutin, kasih ibunya nafas.
Bu, sabar ya, Bu. Bantu saya cari.

Ada apa sih? Ya Allah, ibu ini mau melahirkan. Iya.
Aduh, Mas, daripada banyak nanya.
Mending bantuin saya cari ibu di mobil, cepetan.
Baru dapat mobilnya.
Maaf.
Bapak ini suaminya? Iya, Mbak. Yaudah, bawa, bawa, silakan, bawa, bawa.
Allah, aku kagum loh sama kamu, Mbak.
Kamu lebih memilih di sini nemenin ibu itu dibandingkan pergi.
Ya gimana ya, aku melihat ibu itu mengingatkan aku kepada seseorang.
Kok aku jadi curhat ya? Maaf. Allahu Akbar.
Azan. Waktunya kita sholat. Sholat yuk.
Duluan aja, saya nanti.
Mungkin kita sebagai manusia masih bisa menunggu.
Tapi belum tentu Allah.
Aku pamit sholat dulu ya.
Salatullah, salamullah ala.
Ya, di sini ya, taruh di situ.
Ya, rapetin ke dindingnya.
Di tengah ya.
Etalasenya di sini.
Sebelah sini, Bu.
Mutia, gimana toko kau? Sudah jadi?
Alhamdulillah, Bang. Terima kasih ya, Bang, atas pinjamannya.
Insya Allah nanti segera saya akan kembalikan, Bang.
Kalau tokonya sudah berjalan lancar.
Doain ya, Bang.
Santai saja lah Mutia.
Yang semangat ya.
Eh, ternyata anak kau itu sudah terkenal, Mutia.
Diawali dengan permintaan dan doa yang belum dikabul sama Allah Subhanahu wa taala.
Tidak ada suatu apa pun yang layak kita bergantung kepadanya kecuali Allah Subhanahu wa.
Assalamualaikum. Permisi, Bu.
Waalaikumsalam. Eh, Pak RT.
Saya mau beli gula, Bu.
Oh, mau berapa kilo?
Pak? Sekilo? Seperempat kilo aja.
Oh, seperempat. Bentar.
Belum, Pak. Mungkin masih belum banyak yang tahu.
Masya Allah, Farhan udah jadi ustadz.
Viralnya loh, Bu. Banyak ditonton jutaan orang.
Memang bagus sih, tapi saya juga senang juga.
Udah kan, Pa? Udah ketemu sama Farhan.
Papa itu dari kemarin ingin banget ketemu sama kamu.
Papa ini penasaran.